Meski Dewan Pimpinan Pusat Partai Keadilan Sejahtera.
Sudah mengeluarkan surat keputusan pemecatan.
Terhadap Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah.
DPR belum bisa menindaklanjuti.
Karena surat keputusan dari fraksi PKS belum diterima.
Pemimpinan DPR masih menunggu surat resmi.
Untuk menindaklanjuti keputusan tersebut.
Sekarang ini suratnya saja belum datang.
Apa yang harus kami lakukan apabila emang belum ada suratnya?
Sehingga yang terbaik kita harus menunggu suratnya.
Kemudian kita menunggu proses-proses selanjutnya.
Kalau suratnya belum datang kan kita tidak bisa memproses apa-apa.
Yang pertama kali yang sangat dipentingkan adalah.
Surat dari fraksi PKS itu yang harus sampai ke pimpinan DPR RI.